Penggusuran sejumlah tempat di Jakarta, Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama menargetkan relokasi warga ke rumah susun pada bulan September 2000.
Namun kebijakan ini mendapatkan himbauan dari Komisi Pemilihan Umum DKI Jakarta karena dinilai target pemindahan tersebut berpotensi mengganggu tahapan pilkada.
Berikut pernyataan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Rusunnya jadi, kalau rusunnya jadi, kelihatannya yang jadi paling banyak September.
Makanya saya ditanya, Pak, September kan udah dekat pendaftaran, udah selesai pendaftaran nih, udah mulai masa kampanye, Bapak masa gusur?
Yang KPUD aja ngomong gini, kalau bisa September Oktober jangan gusur Pak. Kami repot mindahin KTP-nya untuk milih TPS-nya bingung.
Makanya saya bilang sama mereka, kamu jangan bikin TPS-TPS lagi di pinggir sungai deh. September, Oktober saya akan gusur lebih banyak.
Lebih besar. Kenapa? Karena rusunnya jadi lebih banyak.